Hampir 7 jam melakukan penggeledahan, penyidik KPK keluar dari kantor BP Bintan wilayah Tanjung Pinang, Jalan Raja Haji Fisabilillah pada Selasa sore.
Sejumlah petugas terlihat menggiring satu buah koper yang diduga berisi sejumlah dokumen penting.
Dugaan adanya penetapan dan perhitungan fiktif kuota rokok tahun 2016 hingga 2019 yang merugikan negara ratusan miliar rupiah.
Koper tersebut dimasukkan ke dalam mobil, lalu para petugas bergegas meninggalkan kantor BP Pengusahaan Bintan wilayah Tanjung Pinang.
Menggunakan 4 unit mobil.
Kepala BP Tanjung Pinang Muhammad Ihsan Fansuri menyebut.
Tim penyidik KPK menyita dokumen yang dimasukkan ke dalam satu koper besar hitam.
Ini pemeriksaan barang kuota tahun 2016.

Sampai 19. 16 sampai 19. Ya. Bang. Apa aja? Apa aja? Yang di ruangan mana aja, Bang, yang diperiksa, Bang?
Arsip, tempat arsip surat aja.
Arsip surat aja ya.
Jadi mengambil dari dokumen.
Sampai 19. Saya cuma boleh jawab itu.
Komisi Pemberantasan Korupsi melalui pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri menyampaikan,
Pihaknya saat ini tengah melakukan penyelidikan terkait dugaan korupsi pengaturan barang kena cukai.
Kuota rokok dan minuman beralkohol pada kawasan perdagangan bebas dan pelabuhan bebas Bintan wilayah Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Penyelidikan itu dilakukan karena dugaan adanya penetapan dan penghitungan fiktif sehingga mengakibatkan kerugian keuangan negara.
Dari sisi penerimaan cukai, pajak pertambahan nilai, dan pajak daerah,
Hingga mencapai ratusan miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.